Ntar dulu dong.
Enak aja main cinta-cinta.
Perasaan gua sama si April tuh.
Masih belum jelas gua.
Mana bisa gue jatuh cinta sama orang yang sering bikin gue kesel terus.
Kagak ada salahnya.
Namanya juga ini lagi kita lagi didoain nih.
Yang sama-sama gue juga lagi ngerasain hal yang sama.
Kita udah hidup lama di sini bareng-bareng.
Sama-sama minum air putih.
Dan kebetulan juga kita tengah merasakan hal yang sama.
Dan di dalam itu semua.
Ada rasa untuk mencoba menerjemahkan apa itu.
Optimis dan putus asa.
Di antara.
Rasa-rasanya nggak pantas kita kedepankan.
Karena kita sama-sama tahu.
Allah gak suka kita putus asa.
Nggak ada salahnya kita sebagai laki-laki.
Mengedepankan optimisme kita.
Memberitahu sama semua orang.
Kita adalah laki-laki yang tangguh.
Yang tidak mudah mundur dan putus asa.
Apalagi dalam memperjuangkan kebaikan atas nama.
Cinta dan sayang.
Banyak jalan menuju Kebayoran Lama.
Banyak jalan juga berarti untuk menggapai cita dan cinta.
Dan gue sebagai sahabat lo.
Mau ngasih tahu.
Tentang optimis gue.
Daya juang gue.
Ketidakberputusasaan gue terhadap cinta.
Cinta yang baik buat gue.
Mau ngasih tahu lu.
Dan gue harap setelah gue selesai mengucapkan kalimat ini.
Gue berharap lebih mantap lagi Amin kita.
Faang mencintai Fatin.
Ntar dulu dong.
Perasaan gua sama si April tuh.
Masih belum jelas gua.
Mana bisa gue jatuh cinta sama orang yang sering bikin gue kesel terus.
Kagak ada salahnya.
Namanya juga ini lagi kita lagi didoain nih.
Parah aja cuy.
Gue didoain sama orang yang takut mati.
Dan lu, kita semua jadi ulil amri.
Ah.
Gue balik boleh?
Gua demen dialog ini.
Kalau Apip mencintai siapa ya?
Cinta gue hanya buat Allah.
Kok kau pada amin sih?
Eh, lu pada aminin kek.
Aminin dong yang banyak.
Kan gue mencintai Allah.
Juga teman kita mencintai Allah. Kagak ada salahnya. Kita bilang amin. 1, 2, 3. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Alhamdulillah ya Allah, rezeki dari para bidadari, Masya Allah. Alhamdulillah rezeki kita.
Alhamdulillah pisan eh.
Makasih banyak ya.
Saya cuma mau bantu Cibiu yang kewalahan bawa barang sebanyak ini. Lagian kami juga.
Mau metik sayuran sekalian lewat sini juga. Ya udah yuk, Bianti, ini.
Hancur hati ana melihat calon istri-istri ana tersesat hatinya oleh mereka. Mereka.
Hanya santri yang numpang status di sini. Sedangkan ana santri senior dan ana merasa.
Terpukul melihatnya. Ana harus bertindak cepat sebelum terlambat.

Pokoknya antum siaga dekat beduk. Menjelang beduk maghrib.
Ana akan bertanya kepada Ustadz Sepuh. Sering-sering lihat jam. Jangan sampai ada.
Selisih waktu sedetik.

Sebenarnya dari tadi ane mau nanya.
Tapi jujur aneh malu.
Daripada ane ngeganjel dalam hati, dalam pikiran jiwa ana.
Mendingan ane tumpahkan semua pikiran dan penasaran ane kepada Ustadz.
Apa hukumnya kalau menikahi teman satu pesantren?
Menikahi teman satu pesantren hukumnya tidak boleh, haram.
Semua ta'aruf berjalan dengan lancar.
Jadi, insyaallah niat anna kullu datang ke sini untuk melakukan ta'aruf.